Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono meminta tenaga ahli utama Deputi 4 Kantor Staf Presiden Ali Mukhtar Ngabalin.
Menurut SBY, Ngabalin pernah menyatakan dirinya harus minta izin ke Jokowi terkait koalisi untuk Pilpres mendatang.
SBY bukan bawahan Jokowi.
Partai Demokrat bukan partai koalisinya Pak Jokowi.
Kami saling hormat menghormati.
Kalau itu keluar dari Ngabalin, hati-hati juga berbicara.
Saya tidak mengatakan hambatan ini saya dengan Pak Jokowi, tidak.
Tapi ada hambatan dalam berkoalisi.
Silahkan ditafsirkan sendiri.
Bukan dengan Pak Jokowi.
Insya Allah hubungan saya dengan Pak Jokowi akan tetap baik.
Beliau presiden kita.
Tetapi jangan mensimplifikasi, mereduksi, dan kemudian menggeser.
Persoalan seolah-olah hambatan itu saya dengan Pak Jokowi, tidak ada.
Dan tidak ada kata-kata harus minta izin.
Saya tidak tahu sekolahnya di mana seperti itu.
Menanggapi sentilan SBY kepada detik.com, Ngabalin menyatakan SBY beberapa kali bertemu dengan Jokowi.
Baik yang terpublikasi ataupun tidak.
Dalam pertemuan itu banyak yang telah disepakati oleh SBY dan Jokowi.
Menurut Ngabalin adalah hak SBY dan Partai Demokrat.
Untuk menentukan arah koalisi.
Namun sebagai negarawan sebaiknya SBY kulonuwun lebih dulu.
Karena sebelumnya sudah ada gentleman of agreement antara Presiden Jokowi dengan SBY.
Ngabalin menekankan dirinya tidak mungkin mengemukakan pendapat tanpa dasar.
Jika berkaitan dengan istana ataupun presiden.
Dia menegaskan tidak akan.
emboah tidak percaya
untuk mendapatissimo info kontrasaktif baiknya sudah saya alasan kenapa di bandara daniel adama tidak disimpan dalam deskripsi
supaya tidak merlekatkan
sudah sudah mulai seocoresi
kalau sudah suber
saya ada mikir discover